Baru saja mendapatkan informasi saat ini sedang dilakukan konferensi pers oleh Boy Rafli Amar terkait dengan ledakan yang terjadi di Bandung, Jawa Barat.
Langsung kita simak bersama-sama.
Kita tahu bahwa ada gangguan keamanan, ada ledakan yang diduga dari bom rakitan yang terjadi di lapangan Pandawa, Kelurahan Arjuna, Kecamatan Cicendo, Bandung.
Kita tahu bahwa sekitar pukul 9 itu terjadi di lapangan tersebut.
Jadi kita bersyukur tidak ada berdampak terhadap korban dari masyarakat, karena ini informasi yang diperoleh dari saksi adalah di lapangan.
Kemudian yang bersangkutan melarikan diri ke dalam gedung kelurahan.
Jadi kelurahannya Kelurahan Arjuna.
Dan kita tahu bahwa petugas.
Dari Polrestabes Bandung dibantu dengan unsur-unsur pengamanan dari Polri lainnya bersama dengan Polda Jawa Barat.
Dan juga ada unsur dari pelibatan Satuan Tugas Densus yang ada di Jawa Barat mengantisipasi peristiwa tersebut dan kemudian melumpuhkan pelakunya.
Saat ini proses yang dilakukan adalah pertama tentu melakukan identifikasi.
Siapa seorang pemuda tersebut?
Yang melakukan meletakkan bom tersebut.
Jadi kami dapat informasi sedang berjalan proses identifikasinya.
Jadi ini perlu waktu.
Karena tentu perlu mengetahui lebih jauh jati diri yang bersangkutan.
Ini yang sedang dijalankan.
Di samping tentunya proses dari olah TKP yang dilaksanakan.
Demikian juga tim dari Jihandak.
Polda Jawa Barat.
Yang ada di sana sudah juga mengamankan seluruh dari bahan-bahan bom rakitan itu.
Sedang dilakukan olah TKP dan juga tentunya mengidentifikasi bahan-bahan yang digunakan terkait dengan ledakan itu.
Berkaitan dengan masalah lain-lain seperti motif dan sebagainya.
Ya, memang kita belum bisa berbicara lebih jauh.
Menunggu hasil dari proses penyelidikan lebih lanjut terhadap peristiwa itu.
Yang saat ini sedang berjalan.
Jadi ini memang memerlukan waktu.
Bagi petugas kita untuk mengumpulkan data-data yang lebih akurat.
Detail terkait peristiwa tadi pagi.
Kira-kira seperti itu.
Ya, ini perlu kita penunggu.
Hasil pendalaman dari Densus kita ya.
Jadi saya belum bisa sampaikan hari ini.
Nah ini apakah lama, apakah baru, kan menunggu hasil penyelidikannya lebih lengkap ya.
Jadi kita menunggu hasil di lapangan, tim kita sedang bekerja.
Ya kan saya harus berdasarkan dari tim lapangan.
Tetapi yang jelas kita bersyukur semua bisa dibekuk ya.
Bisa ditaklukkan dan juga masyarakat tidak ada korban.
Itu yang penting sekali.
Ini dari hasil olah TKP-nya.
Kita di sini tadi pertemuan.
Saya kan belum dapat update lagi.
Ya. Untuk kejadian ini apakah bagian dari yang diantisipasi oleh Polri jelang kedatangan Raja Arab Saudi?
Prinsipnya setiap gangguan keamanan, apakah ada kunjungan atau tidak, pasti harus diantisipasi.
Jadi peristiwa ini ada atau tidak kunjungan harus kita laksanakan pengusutan, antisipasi agar tidak merugikan masyarakat kita.
Pengalihan arus lalu lintas itu lazim terjadi.
Lazim terjadi ya.
Ketika ada kegiatan-kegiatan masyarakat ataupun katakanlah berkaitan dengan kehadiran tamu VVIP kita.
Yang biasanya memang apabila kehadiran tamu negara selalu sebagai warga, sebagai tuan rumah yang baik.
Selalu kita memberikan prioritas kepada tamu-tamu negara yang tentunya sangat situasional di lapangan.
Jadi tentu ini kan hanya berkaitan kegiatan rute yang dilewati oleh raja kita yang hadir.
Jadi ini sifatnya sangat situasional di lapangan.
Yang saya dengar laporan baru terkena luka tembak.
Di Rumah Sakit Bhayangkara.

Tadi kurang dari 2.
2000. Pak, ini jelas ya, tangan Raja Arab Saudi, apa ada perubahan penambahan kekuatan untuk pengamannya, Pak? Karena ada kejadian ini, Pak. Tadi kan 10.000, apa ada tambah kekuatannya, Pak? Atau preventifnya seperti apa? Ada?
Sudah maksimal.

Kalau petugas personil kita kan, kalau yang dilibatkan di daerah, ya tentunya tetap berjalan.
Semuanya kan pengamanan itu lebih kepada memelihara kondisi dan cipta kondisi.
Jadi yang secara khusus terlibat dalam satuan tugas itu 10.000.
Yang lainnya tentu bukan berarti tidak bertugas.
Sama melakukan antisipasi jika terjadi sesuatu.
Untuk, ya, untuk.

Mereka ingin.
Kemungkinan.
Dan menyampaikan.
Memang belum dapat.
Kita perlu menunggu proses.
Olah TKP yang dilaksanakan.
Mudah-mudahan dalam waktu.
Tidak terlalu lama jati dirinya akan bisa.
Kita ketahui. Pasti kalau.
Sudah diketahui selama ini.
Kan selalu kita sampaikan.
Ya. Ya kalau selama ini.
Kan berkaitan dengan jaringan teror.
Di beberapa daerah.
Akan menjadi fokus perhatian kita.
Termasuk juga jaringan JAKDN.
Ya kita kan pengamanan ini.
Mengedepankan deteksi dini ya.
Dari fungsi intelijen.
Ada pengamanan secara terbuka.
Juga tentunya ada tim.
Tim yang tentunya.
Juga berkaitan dengan.
Satuan tugas khusus.
Seperti Satuan Tugas Anti Teror.
Yang juga di standby kan.
Yang terpenting adalah antisipasinya.
Agar tidak berdampak.
Kepada hal-hal yang mengakibatkan.
Kerugian pada masyarakat.
Jadi itulah yang kita laksanakan.
Tetapi deteksi dinilah harus ditingkatkan.
Upaya fungsi dari intelijen.
Gejala atau hal-hal.
Yang mengarah kepada indikasi bahaya.
Itu harus segera diatasi.
Itu yang kita lakukan.
Kalau saya dengar tadi dilumpuhkan ya.
Ketika saya di dalam.
Itu sudah dilumpuhkan oleh petugas.
Jadi yang jelas.
Dari lokasi dibawa ke rumah sakit.
Dari petugas yang ada di kelurahan.
Dievakuasi sebelumnya.
Ataupun pegawai yang.
Sedang berada di dalam.
Itu juga dilakukan.
Tidak terdengar ada proses sandera.
Tidak ada penyanderaan.
Yang dilaporkan pada peristiwa itu.
Nah, ini kita sedang analisis.
Dia taruh di.
Lapangan ya.
Itu juga kalau kita lihat kan.
Kalau dia ingin jatuh korban.
Tentu dia taruh di keramaian dan sebagainya.
Masih melakukan analisa terhadap proses.
Bom rakitan yang dia lakukan di lapangan itu.
Terima kasih rekan-rekan.
Mohon dukungan dari masyarakat juga.
Selama kunjungan dari tamu kita.
Agar bisa dapat memberikan situasi yang kondusif.
Kepada tamu kita.
Khususnya dari Raja Saudi Arabia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itu tadi pernyataan dari
Boy Rafli Amar, Kadif Humas Polri.
Yang menyatakan bahwa sekitar pukul 9.
Ledakan di Cicendo begitu.
Dan polisi berhasil.
Mengamankan sebanyak satu orang pelaku.
Dan saat ini polisi masih
Melakukan identifikasi terhadap pelaku.
Dan ini menurut Boy.
Memang butuh waktu.
Tidak ada korban, terutama masyarakat.
Terkait hal ini dan ini cukup.
Diapresiasi oleh pihak kepolisian.
Lalu tim Jihandak memang sudah.
Mengamankan lokasi dan juga mengidentifikasi.
Terhadap bom tersebut.
Lagi-lagi ini memang membutuhkan.
Petugas di kelurahan juga tadi.
Berdasarkan informasi dari Boy Rafli Amar.
Saat kejadian itu terjadi.
Tidak ada proses penyanderaan.
Dari peristiwa tersebut.
Dan bom sendiri ini berjenis.
Namun belum diketahui alasan.
Dari peletakan bom rakitan itu.
Sehingga terjadi ledakan.
Karena di lapangan sendiri menurut informasi.
Yang didapatkan dari jurnalis Transmedia.
Lapangan tersebut sangat dekat.
Dengan sekolahan di mana juga lapangan itu.
Sering dijadikan lokasi olahraga.
Bagi anak-anak yang ada di sana.
Selain itu juga.
Petugas di kelurahan memang tadi.
Berdasarkan informasi yang
Kami dapatkan sudah dievakuasi.
Masyarakat tidak perlu.
Khawatir dan saat ini.
Pihak kepolisian masih terus.
Akibat terjadinya ledakan.
Sesaat lagi kami akan memperbarui informasi.
Terkait dengan ledakan yang terjadi.
Di Cicendo ini. Untuk itu Anda jangan ke mana-mana.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.